Transferan baru minggu kemarin, Dok. Semua pusing. Gimana menghadapi bulan puasa, Dok? Kalau gitu, saya nggak akan kasih Bapak obat. Mendingan sekarang Bapak pulang aja, terus Bapak istirahat, ya.
Ah, sama Bapak cari udara segar mendingan.
Cara menyampaikan kalimat, cara menyusun kalimat.
Mencerminkan apa yang kita inginkan sebenarnya.
Sampai dengan kamu menyatakan kata saya.
Kamu menempatkan kata saya itu di depan.
Pemimpin yang baik itu.
Menempatkan kata saya itu pada akhir. Memang.
Mamang tidak sekolah tinggi. Penafsiran Mamang tentang segala sesuatu memang.
Lebih banyak salahnya. Coba. Lebih baik kamu coba bicara sendiri sama Kang Dasep.

Thank you.
penasiran mamang tentang segala sesuatu
memang lebih banyak salahnya
Bye.
sama kang daset
Bye.

Masuk aja, Kang.
Kamu dari mana, Nin?
Beli kopi, Kang.
Sama, saya juga kecanduan.
Makan jeung ayam goreng berapa?
Lamun jeung telur?
Jeung sayur tahu.
Nasinya yang banyak.
Kang, duduk dulu.
Nanti makanannya teh diantar.
Es jeruk berapa?
Es teh manis berapa?
3.000. Air putih hangat?
Air putih hangat aja.
Eh Kang, gelasnya udah gede.
Makasih, Bu In.
Silahkan duduk, Pak.
Jadi keluhannya kenapa, Pak?
Pusing di bagian kepala?
Di atas lagi, Dok.
Puasa 2 minggu lagi.
Kebeli lagi dong.
Padahal transferan baru minggu kemarin, Dok.
Gimana menghadapi bulan puasa, Dok?
Saya nggak akan kasih Bapak obat.
Mendingan sekarang Bapak pulang aja.
Terus Bapak istirahat ya.
Bapak cari udara segar mendingan.
Kang Iip teh kelihatan senang.
Bahagia dia nggak ada si Ujang.
Gak ada saingan.
Kang Ip teh jodoh sama Bu Iin.
Namanya aja udah mirip.
Biar jelas gimana gimananya.
Kalau Kang Iip teh ditolak.
Bagja itu tidak dapat dukungan dari cucu. Kemudian dia kembali.